Ramadan menjadi kesempatan emas bagi para pelaku industri perhotelan untuk menggaet tamu.
Berbagai paket menarik ditawarkan mulai dari potongan harga menginap,
Hiburan bernuansa Islami, hingga dekorasi bernuansa Ramadan.
Di Surabaya, Jawa Timur, sebuah hotel bintang 3 menghadirkan dekorasi Ramadan unik.
Berupa miniatur masjid dari 500 buah pinus kering dengan ketinggian 1 meter dan lebar 70 cm.
Miniatur masjid ini juga dilengkapi dengan menara setinggi 1 meter terinspirasi dari buah pinus.
Yang memiliki batang lurus dan tinggi seolah berlomba mencapai langit.
Sementara kubah emasnya terinspirasi dari kubah emas Masjid Al Aqsa di Palestina.
Yang terlihat cerah sekaligus mengkilap.
Jadi terinspirasi dari buah pinus, kenapa kok saya
Pilih pohon pinus ini karena pohonnya itu kokoh, tinggi.
Jadi bermakna seperti kita harus berlomba-lomba mencari pahala di bulan suci Ramadan ini.
Keunikan dan keindahan dekorasi miniatur masjid dari buah pinus ini.
Menjadi daya tarik tersendiri bagi pengunjung hotel.
Banyak tamu hotel yang tertarik berfoto selfie dengan miniatur masjid yang satu ini.
Tuh masuk disambut sama miniatur masjid, bagus banget ya, keren.
Karena ini baru pertama kali juga saya lihat ada di hotel.
Di mana ini bisa juga kalau misalnya dibuat foto-foto.
Atau buat konten di Instagram, di sosmed itu juga bagus banget.
Karena unik dan belum pernah ada di hotel lain.
Buah pinus kering memiliki karakteristik yang khas.
Bentuk dan warnanya sangat cocok dikombinasikan dengan nuansa rustic modern.
Sementara simbol buah pinus yang melekat pada dinding masjid.
Melambangkan keteguhan hati untuk mencapai cita-cita dan ambisi setinggi mungkin.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.